Waalaikumsalam, Pak Mustaqim.
Oh iya, ini saya lagi mau ke pasar sebentar, Pak.
Ada apa, Pak?
Oh, yaudah kalau gitu saya balik ke rumah, Pak.
Ditunggu ya Pak, sebentar.
Ayo atuh balik ke rumah. Hah?
Ayo, mau jadi ke pasar? Gak usah.
Udah beli ban?
Kalau kita undang Maeros ke sini.
Waktunya tepat banget, Kang.
Nih, Ceu Esy kan mau berangkat.
Jadi seolah-olah kita nggak mengada-ngada.
Ide kamu bagus.
Gimana kalau kita ke rumah Kang Akum?
Biar Ceu Esih yang ngundang.
Bahasa Kang Suara tuh lebih bagus.
Lebih orang tua.
Tapi saya masukin gerobaknya dulu.
Gak dipakein remote, Kang.
Ini teh sarapan dari tas.
Sekolah yang pinter.
Febri sholat dulu ya.
Gini Kang, kita teh mau mengundang Maeros ke sini.
Kan Ceu Esih teh besok mau berangkat.
Maeros panjang umur baru tadi malam dibicarakan.
Emang kamu tahu alamatnya?
Kamu tuh lagi lihat apa sih sampai meringis-meringis begitu?
Kenapa sih harus suka sama artis Korea?
Artis Indonesia juga banyak yang ganteng-ganteng.
Ada Lukman Sardi, ada Tora Sudiro.
Hich, itu mah udah pada tua-tua, Mams.
Ih, kamu mah beda selera sama mama.
ada apa tuh ben

Kita teh mau ngundang Maeros buat nganter kepergian.
Nah, Ciyoyo bisa nggak nemenin Cesi ke rumahnya Maeros?
Ya mau banget atuh, Kos. Ya nanti saya temenin ke sana.
Ya mau atuh.
Debbie, udah siang ini, ayo berangkat.
Pakai gelangnya sedikit, yang banyak atuh.
Debbie dimarahin bu guru, makanya Debbie pakainya dikit.
Guru itu harusnya memikirkan masalah pelajaran, gak usah mikir mikirin begini.
Nggak ngerti fashion.
Tumben ieu teh.
Kang Dadang mau ikut jemput Maeros gak?
Jemput Maeros di mana? Sekolahan?
Eh, bukan atuh Kang. Nih, si Esi kan besok mau berangkat.
Kita mau menghidupkan kembali tradisi.
Oh begitu, seru dong.
Kemungkinan ada, Kang. Kemungkinan ada, Kang.
Mau menghidupkan kembali suasana kayak di Cibadak.
Roknya pendek-pendek begitu.
Itu lagunya Ajebas.
Ayo, Pak, cepetan. Debbie udah telat nih.
Saya antar Debbie dulu ya.
Kang Aceng, Kang Aceng ikut jemput Maeros kan?
Saya mah tergantung, sob.
Kalau si Dadang Pedut itu ikut jemput, saya mah enggak.
Tapi kalau misalnya si Dadang Pedut itu nggak ikut jemput, apalagi saya.
Saya kan sibuk.
Eh, Mams, yang tadi datang ke Homes itu siapa sih?
Iya, itu Koswara, suami si Kokom.
Mereka berdua kembar.
Kembar dari Hongkong.
Mukanya aja beda.
Kalau yang satu dia Sobri, anaknya Pak Kemet.

Bentar, Pak. Ada

Ini proposalnya, Pak Ustadz.
Sudah, Pak Ustadz.
Saya yang perbaiki, Pak Ustadz.
Saya harus kasih ke Esi secepatnya.
Masih ada yang lain yang bisa saya bantu, Pak Ustadz?
Setelah itu kalian boleh pulang.
Iya, Pak Ustadz.
Mau minum teh atau kopi?
Teh manis atau teh tawar?
Udah cepetan bikin teh manis aja.
Iya, Mams.
Gimana kalau kita ngobrol di dalam, Pak?
Yuk.
Perlu saya bantu masukin amplopnya, Pak Ustadz?
Oh, tidak usah.
Ini nanti ada tulisan namanya.
Kalian pulang saja.
Kamu yang calon.
Kamu terjadi.
Jadi bukannya hanya desa Cibangkok saja yang hilang tanah longsor?
Budaya nggak ada di desa-desa lain.
Ini putrinya Bu Yoyo?
Yang sama, makanya saya.